Jangan sambil ngunyah. Nggak sopan. Iya, Mak. Di depan anak kamu lagi.
Itu sama aja kamu beri contoh nggak benar.
Kalau lagi makan, makan aja dulu.
Ini urusan kerjaan.
Iya.
Kirani mau ke pasar sekarang.
Saya masih di jalan.
Siapa yang udah di pasar?
Belum tahu, Kang.
Saya masih di jalan.
Belum sampai pasar.
Telpon siapa yang udah di pasar.
Kamu udah di pasar?
Iwan belum lapor ke Akang.
Dia dipukulin Murad.
Disuruh Kang Jamal.
Iwan dipukulin Murad.
Disuruh Kang Jamal.
Kayaknya gitu, Kang.
Gimana mau masuk ikut seleksi?
Sama si Murad aja babak belur.
Yaudah, ada tugas buat kamu sekarang.
Kirani anak Kang Bahar mau ke pasar.
Suruh cepet ke pasar.
Kamu jadi security di mana?
Kok pakai baju security?
Disuruh Kang Komar.
Supaya kalau keluarga saya nanya saya kerja di mana.
Saya bisa jawab di pasar.
Kerja jadi apa?
Anak Kang Bahar mau ke sini.
Mau ketemu kita?
Ya pasti belanja.
Mau apa ketemu kita?
Bilangnya jangan ke sini.
Ini kan pasar.
Pasar mah itu bukan di sini.
Kamu mau ke pasar?
Sama anak Kang Bahar.
Kok kamu tahu?
Sampai ketemu nanti ya.
Kok dia sama anaknya Kang Bahar?
Imas, pembantunya Kang Bahar.
Kok kamu tahu nomor teleponnya?
Tahu dari mana?
Ah, mau tahu aja.
Kirain Akang nanya Joni sama Iwan.
Di depan mata saya.
Mati. Gara-gara kemarin dihajar si Murad.
Lagi si Iwannya.
Kalau si Murad mukulin Iwan disuruh si Jamal, itu memang tugas si Murad.
Si Jamal marah. Soalnya si Iwan pernah minta gabung sama dia.
Terus dia balik lagi ke sini.
Tapi ada urusan apa si Iwan ketemu sama si Dik?
Dik. Kemarin si Iwan nemuin Dik Dik soal Yuyun.
Murad lihat dia.
Terus langsung dibawa ke Kang Jamal.
Terus Murad ngajar dia depan Kang Jamal.
Mah, Neng berangkat.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Kirani sudah sampai pasar?
Laporannya nanti aja kalau Kirani udah selesai belanja terus pulang dari pasar.
Kang, Iwan atau Kang Komar sudah lapor?
Iwan dihajar Kang Murad, disuruh Kang Jamal.
Kemarin Iwan nemuin saya, urusan pribadi soal Yuyun.
Waktu Iwan ke rumah Yuyun, saya lagi di sana.
Iwan dibawa ke Kang Jamal.
Terus dia dihajar.
Saya telepon Komar.
Saya baru dapat info.
Si Iwan dihajar si Murad, disuruh si Jamal.
Kamu udah tahu kan?
Tadi saya mau lapor.
Tapi kata Akang nanti aja kalau Teh Kirani udah beres belanjanya.
Terus pulang dari pasar.
Tadi saya kira kamu mau lapor soal pengawalan Kirani.
Selama di pasar, Teh Kirani tanggung jawab saya.
Perintah dari Kang Mus.
Itu yang sama Teh Kirani.
Pembantu Kang Bahar kan?
Kalau diperhatiin oke juga ya.
Akang jangan macem macem sama dia.
Kalau Akang macam-macam sama Imas, nanti saya lapor ke Kang Mus.
Siapa yang mau macem-macem sama Imas?
Orang saya mau ngawal Teh Kirani tahu.
Gara-gara.
Yuyun, kita jadi saing-saingan.
Karuan.
Yuyun mah semua sama, temen. Gak.
Usah saing-saingan. Gara-gara Yuyun, Iwan cemburu sama Dik Dik.

gak harus cemburu

saya gak godein yuyun kang
Belanjaannya bawa ke dalam.
Papi ditinggalin sendirian.
Kan gak lama.
Kamu belanja apa sih?
Beli bahan buat bikin.
Bala-bala, terigu, engkol, toge, wortel.
Berangkat rombongan belanjanya cuma itu.
Sama belanja buat masak 2 hari.
Nanti bala-balanya harus seenak mami yang buat.
Kalau lebih enak, boleh nggak?
Papi emang gak yakin.
Kamu bisa bikin lebih enak dari Mami.
Mami memang udah paling top.
Mami lebih enak.
Itu teh buku masak-masak.
Ini yang lagi Esi baca mah resep bikin rendang.
Masakan khas Padang.
Kamu belum bisa masak rendang?
Kalau belum bisa mah.
Baca aja tuh resep.
Apanan ini lagi dibaca, Mak?
Kamu yang kerik wortelnya, biar saya yang iris kolnya.
Lagi di mana ini?
Ini lagi di kantor.
Cuma barusan saya keluar ruangan dulu.
Saya sudah berhenti jualan cilok.
Ada sedikit masalah dengan mitra usaha saya.
Terus sekarang kamu usaha apa?
Belum usaha apa apa lagi.
Kalau bisa mah.
Kamu terlambat satu hari.
Kalau kamu nelponnya kemarin mah.
Kamu bisa jadi staff saya.
Lowongannya udah diisi sama orang.
Saya terlambat, Bos.
Harusnya saya yang minta maaf.
Terima kasih kalau gitu.
Sudah dulu ya, Bos.
semoga pas pada saat kamuzus
Jalan Katapang masih jauh?
Itu sudah dekat.
Yang rasa green tea ada?
Satu porsi berapa?
Satu green tea setengah matang aja ya.
Pak, maaf Pak, nggak jadi.
Dompetnya nggak ada, maaf ya, Pak.
Bala-balanya sudah siap.
Bala-bala tanpa cengek.
Ih, Papi mah ngebodor aja.
Komedian tuh dari Sunda.
Kalau pakai baju deh.
Ada peniti yang gede.
Kirani gak kenal.
Bukan zaman kamu.
Aduh, lupa. Sebentar.
intinya mau dichtu mas
Ah.
ini untuk waspada
Resep udah esi.
Gampang kalau cuma baca resepnya mah.
Tapi masaknya belum tentu.
Nanti salah satu resep Bu Esi coba.
Masaknya jangan banyak-banyak.
Nanti yang gak kemakannya banyak.
Dia gak jadi ke rumah Bibi.
Dompetnya nggak ada.
Disimpan di mana?
Di atas meja.
Dia udah di jalan.
Tadi dompetnya tuh dibawa, Bi.
Tapi pas dia mau beli kue cubit green tea pesanan ini.
Dompetnya nggak ada.
Kamu pakai angkot?
Nanti Bibi kasih tahu Nini ya.
Mak, si Dea nggak jadi ke sini.
Kabar bahwa kita sudah memberikan pelajaran pada Iwan.
Bahwa pukulan yang keras dapat menimbulkan rasa sakit.
Rasa yang betul-betul sakit.
Pasti sudah sampai.
ini kayak nggak sama tragedian
boleh ini bobo ajanmin padahal
Kenapa si Iwan?
Dia datang ke sini cari masalah.
Dia pernah ngehajar si Dik Dik, terus pergi.
Kemarin dia datang lagi mau menghajar si Dik Dik lagi.
Mau apa kemarin si Iwan ke sini?
Saya nggak tahu, Kang.
Kemarin Iwan nemuin saya.
Urusan pribadi soal Yuyun.
Iwan nanyain ke saya.
Ada urusan apa saya ke rumah Yuyun?
Awalnya waktu Iwan ke rumah Yuyun.
Habis nganterin obat buat anaknya Yun yang lagi sakit.
Yuyun minta tolong ke saya.
Dik Dik bilang ini urusan pribadi.
Kenapa kamu mau ikut campur?
Kenapa kamu ngambil kesimpulan sebelum kamu tahu masalahnya apa?
Kenapa kamu ngasih hukuman sebelum kamu tahu si Iwan salah apa?
Jangan bergaya seperti pahlawan.
Selama kamu masih di bawah saya.
Saya ngebela kamu.
Tapi kamu ngebuat saya tolol di depan muslihat.
Kasih dia pelajaran kesehatan seperti si Iwan.
seperti si iwan
Terus perkembangannya gimana?
Saya nggak tahu.
Memangnya kamu aja nggak tahu?
Saya juga nggak tahu.
Itu kopi kamu yang tinggal dikit.
Justru kopi saya yang masih banyak.
Gak usah ribut.
anak buah kamu gimana
Khawatir ada yang pro sama si Jamal.
Itu yang bisa saya tahu satu persatu.
Di depan iya, di belakang enggak.
Semenjak si Murad sama si Pipit dipindahin Kang Mus ke Jamal.
Saya jadi paling khawatir sama Bohim.
Dia nggak ngaruh yang pegang terminal siapa.
Yang penting dia kerja.
Kalau.
Buah Kang Komar gimana?
Sampai ada masalah serius sama si Dik.

Terus si Jamal ikut campur.
kalau dia setengah gila

Gara bingung kalau ditanya sama keluarganya kerjaannya apa.
Biar kerjaannya dianggap sama keluarga jelas.
Saya suruh dia pakai baju security.
Eh, dia mau.
Kalau dia mah suka main gila.
Dia ikut-ikutan, mau coba-coba deketin Yuyun juga.
Kalau Kang Komar sendiri?
kalau kang komar sendiri
kopi kak kopar pokoknya udah habis
Kopi Kang Komar bukannya yang udah habis.
Kopi saya sama-sama udah habis.
gak usah diributin
Gak usah diributin.
Bye.
gak usah diributin
gak usah diributin
Nggak jadi ke sini.
Sebetulnya tadi udah jalan ke sini.
Cubit green tea pesanan emak. Tapi pulang lagi pas dia sadar dompetnya nggak ada. Mungkin kecopetan.
Kang. Kecopetan? Mungkin. Baru mungkin, belum pasti. Itu kata si Dea. Kalau benar kecopetan, ini keterlaluan.
Tempo hari anak muslihat kecopetan. Sekarang keponakannya. Telepon si Dea, akang nggak nyimpen.
Nomornya, Akang mau ngomong. Eh sih. Disuruh nelpon si Dea malah pergi. Apanan mau ngambil HP-nya?
Akang ada di dalam.
Ngomong di telepon aja, nggak usah disuruh.
Halo? Iya, Mang. Kamu kecopetan? Sepertinya mah gitu. Kok sepertinya? Kamu nggak yakin kalau
Memang kamu kecopetan? Tadinya belum, tapi sekarang udah yakin. Kecopetannya di mana? Di Gatsu. Ada KTP-nya?
Ada kartu mahasiswa? Ada, sama ada uang titipan dari mama buat.
Warna dompetnya? Biru muda. Ya udah, Mang coba cari. Siapa tahu bukan kecopetan, tapi jatuh di jalan.
Kok nomor si Komar nggak ada?
Siapa? Anak buah Akang.
Aduh, ya mana ada tukang nomor Komar di situ. Apaan?
Iya, Kang. Keponakan saya kehilangan dompet di angkot di Jalan Gatsu. Dompetnya warna biru.
Muda. Kemungkinan dia dicopet. Kamu cari. Dompetnya atau copetnya? Dua-duanya. Iya, Kang.
Barusan kamu bilang keponakannya kecopetan. Dia bilang kamu sama si.
Gobang harus nyari dompet itu sampai ketemu, sekalian sama copetnya. Kamu suruh saya juga? Iya.
Ya udah, kita bergerak sekarang.
Bisa jadi copetnya yang itu itu juga.
Saya udah 3 kali ketemu copet yang sama.
Pertama, waktu dia habis nyopet anaknya Kang Mus. Kedua, ketemu di angkot, tapi dia belum nyopet. Keburu.
Ada saya, terus kabur. Ketiga, lagi dia kabur habis nyopet, saya tangkep, saya hajar, terus dompetnya balik.
Lagi ke yang punya. Gimana caranya nemuin dia? Kita razia aja semua angkot yang lewat. Kita cegat. Terus.
Kita periksa penumpangnya. Ada dia apa enggak? Oke.
masak kek kek
Chef yang cantik dan seksi itu siapa namanya?
Kamu sebenarnya bisa loh bersaing sama dia.
Mungkin Kirani cantik, tapi Kirani kan nggak seksi.
Bukan cantik dan seksi.
Ini masakan sehari-hari, bukan resep yang spektakuler.
Tapi Papi suka.
Kalau nggak turun, saya seret nanti kamu.
Mana dompet keponakannya Kang Mus?
Yang kamu copet yang warna biru muda.
Mau pilih yang mana?
Cuma sampai rumah sakit.
Atau yang ini?
Bisa sampai kuburan.
Kalau copet ngaku, penjara penuh.
Ada apa?
Saya nemu ini di kolong kursi angkot.
Kamu udah masakin dan nemenin papi makan.
Barusan si Dea telepon.
Katanya dompetnya bukan kecopetan.
KTP, kartu mahasiswa, uang, semua ada.
Dompet keponakan saya bukan dicopet, tapi jatuh di angkot.
Sudah ada yang nganterin.
Nggak apa-apa, Kang.
Saya cuma seneng aja dengar kabar dompetnya ada yang mulangin.
Jalan cepetan.